Setelah 27 jam, api akibat ledakan sumur minyak di Desa Pasir Putih, Aceh Timur padam.
Meski demikian, semburan gas di lokasi masih kuat.
Api membumbung tinggi setinggi 75 meter, perlahan mengecil tahap demi tahap sejak Rabu malam.
Kobaran api pada Kamis pukul 7.20 pagi dan pemadaman ini melibatkan 4 unit mobil pemadam kebakaran.
Walau telah padam, aparat mengimbau kepada masyarakat agar tidak mendekat di lokasi terlebih dahulu.